Anda kembali di CNN Indonesia Newscast, kami perbarui informasi terkait dengan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 4.056 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif virus corona menjadi 311.176 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 121 pasien positif COVID-19 yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 11.374 jiwa.
Di samping itu, kabar baik datang dari semakin banyaknya pasien positif corona yang sembuh.
Hingga pukul 12 waktu Indonesia bagian Barat diumumkan tambahan 3.844 pasien sembuh.
Dan totalnya kini menjadi 236.434 orang.